Bersumpah sebagai saksi akan memberikan keterangan yang benar, tidak lain daripada yang sebenarnya. Saya kembalikan. Silakan yang beragama Katolik untuk maju. Sebatas kuping ikut kata-kata saya. Saya berjanji.
Bahwa saya sebagai saksi akan memberikan keterangan yang benar, tiada lain daripada yang sebenarnya.
Pertanyaan lebih lanjut. Saudara pernah memberikan keterangan di hadapan
Penyidik yang kemudian dituangkan dalam berita acara penyidikan.
Ya? Pernah, yang mulia. Tapi saudara
Penasihat hukum sebagai saksi yang meringankan. Ya, Tahu maksud saya? Ya. Tahu. Tahu ya. Ini akan di ya, sebentar. Pada saat di penyidikan disumpah juga, Saudara? Tidak. Tidak. Tidak. Tidak ya. Kemudian apakah ini akan didengar secara bersamaan atau sendiri-sendiri?
Peraturan dari sudah jelas keterangan saksi itu didengar.
Kita dengar satu persatu ya. Siapa yang duluan penasihat hukum? Pak Hartanto. Pak Hartanto. Ya, yang satunya di samping. Silakan penasihat hukum. Bapak Insinyur Hartanto Sukmono, pertama-tama saya atas nama keluarga Jessica dan
Atas nama pribadi dan atas nama tim kuasa hukum Jessica mengucapkan terima kasih atas.
Kesediaan Bapak untuk hadir menjadi saksi di persidangan ini.
Karena sampai saya baru bertemu dengan Bapak hari ini, saya hanya bertelepon.

Saya hanya mendasarkan kepada keterangan berita acara sini.
Saya percaya bahwa Tuhan akan memberikan terbaik dan saya yakin.
Yang sebenar-benarnya dalam persidangan ini. Terima kasih Bapak. Untuk.
Selanjutnya karena sesuai peraturan, saya akan memanggil saudara Bapak menjadi saksi.
Saudara saksi, apakah saudara pernah datang ke restoran Olive?
Dengan Pak Saiful dan ketemu beberapa orang di sana. Apakah waktu saksi datang itu bisa ingat kira-kira jam berapa datang di sana?
Saya datang, saya ingat itu sekitar jam 4. Sekitar jam 4. Nah, apakah saksi masih ingat kejadian waktu Bapak saksi datang ke sana berada duduk di meja berapa? Saya tidak tahu mejanya nomornya berapa. Oh, tidak tahu. Dengan siapa saja saksi waktu itu bertemu? Saya bertemu dengan Pak Saiful dari kantor, kemudian saya bertemu
Pak Rudi Hendrawan, Pak Pungki.
Dan ada dua orang anak buah dari Pak Pungki. Bisa
Dijelaskan sedikit bagaimana prosesnya, apakah Bapak saksi duluan datang atau Pak Saiful yang
Terlebih dahulu, Pak Saiful datang kemudian.
Kalau Pak Saipul itu datang kira-kira.
berapa menit setelah pak saiful datang
Saudara tanda tangani atau tidak ya, supaya mengikatkan saksi. Jadi di sini saudara pernah.
Diperiksa pada tanggal 1 bulan Februari tahun 2016, benar ya? Apakah ini tanda tangan saudara? Betul ya? Baik. Tadi saudara telah mengatakan bahwa
Tanda tangan dalam berita acara itu tanda tangan saudara. Saudara, apakah saya mau tanya, apakah isinya ini benar? Apakah isi berita acara ini benar seperti ini? Ya, benar. Benar ya, benar ya. Oleh karena itu saya lanjutkan.
Tadi saudara sudah mengatakan setelah datang di Oliver, kemudian Pak Saiful kemudian datang. Ya, betul. Apa masih ada
Lain yang datang pada waktu itu? Setelah Pak Saiful tidak ada lagi. Oh, jadi Bapak dengan saksi dengan Saiful itu ada berdua saja bertemu di situ? Ya, dari pihak kantor berdua saja. Oh, ada dari pihak lain lagi? Ada yang datang terlebih
Pak Rudi, Pak Pungki, dan kedua anak buahnya. Oh, jadi sudah ada dulu dua orang datang, baru saksi Datang, baru Pak Saiful datang. Baru saya datang. Saksi datang jam 16 ya. Kira-kira jam 16. Kalau Saiful datang kira-kira berapa menit setelah saksi datang? Saya tidak tahu.
Waktu itu, waktu saudara berada di sana.
Apakah saudara pernah melihat
Di meja 54 atau
Di sekitar saudara.
Terdakwa ini ada duduk di meja.
Maksudnya pada saat apa, Pak?
Waktu saudara di meja itu.
Setelah saudara datang di situ.
Apakah saudara pernah melihat?
Terdakwa ini ada di sana?
Saya pernah melihat.
Saya tidak tahu namanya pada.
Waktu itu. Tapi sekarang tahu ini orangnya ya. Ya.
Saudara saksi dengan.
Dia waktu itu, Pak.
Waktu saya melihat.
Itu dia berdiri di samping.
Berdiri di sampingnya saksi.
Pada saat itu dia.
Kemudian dia ada waktu dia duduk.
Saya tidak lihat lagi.
Karena kita sedang meeting, sedang serius.
Jadi saya tidak melihat.
Jadi kegiatan dia itu tuh banyak adalah.
Bertelepon. Pada waktu itu.
Pada waktu itu ya. Berarti itu ya.
Atau saya bacakan dulu.
Di halaman 2.
Berita acara saudara, saudara.
Pertanyaannya nomor 7.
Jam berapa saudara sampai di
Oliver yang ada di Grand Indonesia.
Dan apakah ketika saudara datang
Rekan saudara sudah datang.
Saudara jawab, perlu saya jelaskan.
Pada saat saya datang di Oliver.
Pada hari Rabu tanggal 06 Januari 2016.

Langsung masuk ke Oliver.
Pada saat masuk Oliver.
Saya dijemput oleh Rudi Hendrawan.
Ke temannya dan setelah itu.
Saya dan Rudy mencari meja atau.
Table yang besar karena.
Dalam pertemuan tersebut diperkirakan.
Antara 4 atau 6 orang.
Yang akhirnya ditentukan di meja yang besar.
Sekitar 2 menitan.
Saudara Pungki datang.
Bergabung di table saya.
Di meja atau table tersebut.
Saya keluar lagi.
Menyebut saudara Saiful Hayat.
Karena saya dan Saiful.
Perlu saya tambahkan.
Saya mengadakan pertemuan tersebut.
Mewakili perusahaan PT Kia.
Karena PT KIA akan menjual aset berupa tanah.
Sedangkan saudara Rudi sebagai perantara.
Dan Pungki akan mencarikan dananya.
Dan pertemuan tersebut baru penjajakan.
Berarti setelah 16.20 kan. Begitu lama rekan saya yang bernama Saipul datang ikut meja saya. Jadi.
apakah saudara melihat jessica juga ada melakukan apa saja
Waktu itu ya. Pada waktu apa? Setelah kejadian 16.20 itu, apakah saudara melihat Jessica juga ada melakukan apa saja? Tidak, tidak melihat lagi.
Apa saudara juga melihat Jessica?
Umpamanya megang suatu benda.
Atau semacam cyanida memasukkan sesuatu ke gelas?
Tidak saudara lihat ya?
Tidak, karena kami sedang sibuk.
Sehingga perhatian kita tidak ke mana-mana.
Lihat ya.
Cukup, yang mulia.
Silakan penuntut umum.
Terima kasih, majelis.
Tadi sudah membahaskan.
Saksi datang sekitar sebelum 16.20 ya.
Kemudian sempat melihat.
Selanjutnya saksi sudah tidak memperhatikan lagi?
Karena sedang serius.
Atau berbincang bincang dengan.
Posisi duduk saksi.
Ketika akhirnya duduk.
Kemudian berbincang bincang, itu posisi duduk saksi.
Meja yang diduduki oleh.
Terdakwa ini seperti apa?
Membelakangi, menghadap, atau dari samping?
Mejanya kira-kira seperti di meja pembela.
Saya menghadap ke sana.
Saya duduk di sini, Pak Saiful duduk di sini.
Dan mejanya mereka adalah di.
Mejanya pembela itu.
Tapi lebih maju.
Kemudian apakah pandangan saksi.
Apakah pandangan saksi ke arah meja itu terhalang?
Saya tidak memperhatikan.
Jadi sebelumnya dijadwalkan hari ini.
Akan menghadirkan dua saksi ahli dari pihak Jessica.
Dan juga ahli toksikologi. Namun
Tiba-tiba berubah.
Menjadi saksinya itu yakni.
jadi saksinya itu
hartanto sukmono ya
Beliau merupakan Direktur Pemasaran PT Kia Mobil.
Dan seperti didatangkan sebagai saksi.
Di mana pada saat itu dia sedang berada di Cafe Olivier juga.
Di saat yang sama pada pukul 6.
Dia melihat Jessica itu sedang menelpon katanya.
Benar sekali. Dan sebelumnya memang.
Hartanto Sukmono ini sempat diperiksa oleh pihak kepolisian pada Februari 2016.
Dengan berita acara yang sudah ditandatangani dan saya sudah diperiksa bersama oleh.
Tim kuasa hukum Jessica juga oleh majelis hakim.
Dan tadi masih terus berlangsung diminta keterangan di pengadilan tersebut bahwa.
Disebutkan saksi bertemu dengan beberapa koleganya di Olivier.
Ketika Mirna dan Jessica bertemu di saat ketika Mirna keracunan.
Lalu juga tadi sempat ditanya beberapa pertanyaan oleh Otto Hasibuan.
Sempat melihat.
dan juga sempat menjawabnya

Mana dia berada ketika Jessica sedang menunggu Mirna.
Dan jawabannya masih terus berlangsung.
Begitu. Ya, sempat dikatakan juga bahwa dia tidak terlalu memperhatikan.
Karena sedang ada meeting ya di situ.
Baiklah kalau begitu demikian CNN Indonesia Breaking News kali ini.
Perbarui selalu informasi Anda hanya di CNN Indonesia.
Saya Cheryl Marella, sampai jumpa.